Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta menemukan 25 orang bakal calon anggota legislatif ganda karena didaftarkan oleh dua partai politik.
Mereka terdaftar sebagai bacalek DPR RI ataupun DPRD DKI Jakarta.
Bacalek ganda tersebut berasal dari 12 partai politik peserta pemilu 2024.
Dari hasil temuan ini, KPU DKI Jakarta akan mengembalikan data para bacaleg tersebut kepada partai politik yang mendaftarkan.
Tahap perbaikan data bakal calon anggota legislatif akan dilakukan pada tanggal 26 Juni dan pengumuman bacaleg tetap yang lolos verifikasi KPU DKI Jakarta akan diumumkan pada bulan November 2023 mendatang. Divisi SDM.
Persen melakukan proses verifikasi administrasi dan sedang berjalan sampai nanti tanggal 23 Juni 2000.
Kami menemukan beberapa data yang
Ganda, baik itu ganda dalam internal partai politik, antar partai politik, maupun ganda antara DPRD provinsi dengan dia mendaftar juga di Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Untuk mencapai 100% kita upayakan nanti tanggal 23 Juni selesai, tanggal 24 sampai 25 kami akan sampaikan kepada partai politik dan Bawaslu tingkat Provinsi DKI Jakarta.